Mbak Vena gimana?
Kamis pagi, Venna Melinda memenuhi panggilan penyidik Polda Jawa Timur.
Untuk menjalani pemeriksaan sebagai pelapor terkait kasus KDRT.
Vena datang didampingi dua putranya, Verrell dan Atala.
Serta pengacaranya Hotman Paris Hutapea.
Saat kejadian, Vena menyebut sang suami Ferry Irawan.
Menekan hidungnya menggunakan dahi hingga berdarah.
Tak hanya sekali, Vena mengaku sering mendapatkan kekerasan fisik.
Dari sang suami sejak 3 bulan terakhir.
Mulai dari dibekap, dipiting, hingga membuat tulang rusuknya retak.

dengar saya bilang patah dia lepasin saya berdiri
dan langsung darah itu ngocor seperti air
Faktor cemburu hingga masalah hubungan suami istri.
Disebut Vena sebagai pemicu sang suami melakukan KDRT.
Selain mendapatkan kekerasan fisik,
Vena juga mengaku tidak diberi nafkah sejak 3 bulan terakhir oleh sang suami.
Sementara itu, status Ferry Irawan naik menjadi
Tersangka setelah polisi memeriksa 6 orang saksi.
Dan mendapatkan sejumlah barang bukti termasuk rekaman CCTV hotel.
Serta gelar perkara.
Ya kan, kemarin sudah dilakukan gelar perkara.
Dan dinyatakan oleh tim bahwa FI sudah dinyatakan menjadi tersangka.
Kemudian hari ini akan dilayangkan surat panggilan kepada FI.
Jadwal pemeriksaan Ferry Irawan rencananya akan berlangsung.
Pada Senin pekan depan.
Kasus yang menimpa Venna Melinda membuktikan.
KDRT bisa terjadi kepada siapa saja dan di mana saja.
Psikolog klinis Cindy Adianti Tupan menyebut,
Memang tidak mudah bagi sebagian korban untuk melaporkan kasus tersebut.
Korban butuh pendampingan dari orang-orang terdekat hingga tenaga profesional.
Tapi terjadi langkah pertama yang bisa kita lakukan adalah
Jadi support system yang positif.
Dalam arti jadi one call away.
Sewaktu-waktu dibutuhkan, kita tahu ada hal ini.
Waktu-waktu dia butuh, dia nelpon, ya sudah diangkat.
Ketika dia cerita ya sudah didengar.
Nggak perlu dihakimi.
Tapi kalau kita betul-betul menyaksikan secara langsung
Tindak kekerasan itu ya memang sebaiknya langsung lapor.
Cindy menambahkan jika terjadi kekerasan fisik,
Lingkungan perlu tahu bahwa ada tindakan yang mengancam nyawa seseorang.
Agar ke depan.
Keselamatan korban bisa lebih terlindungi.
Tim Liputan CNN Indonesia.